Dua pemuda pelaku spesialis pencurian motor dihajar warga hingga babak belur saat terpergok melakukan aksi pencurian motor Minggu sore.
Beruntung petugas Koramil berhasil mengamankan dua pelaku dari amukan massa.
Inilah DL dan UB, warga desa Karangbong, Kecamatan Pajarakan, Kabupaten Probolinggo, pelaku curanmor yang berhasil diamankan petugas Koramil dari amukan warga.
Setelah terpergok melakukan aksinya Minggu sore.
Untuk menghindari amukan warga, kedua pelaku diamankan di kamar mandi rumah kepala desa di tengah kepungan ratusan warga.
Hal ini membuat petugas kesulitan untuk mengevakuasi kedua pelaku.
Setelah menunggu hampir 1 jam, petugas kepolisian akhirnya berhasil membawa pelaku ke Mapolres setempat menggunakan mobil patroli.
Tertangkapnya kedua pelaku berawal saat Susi, warga Desa Gending, mendengar suara pelaku mencongkel lubang kunci motornya.
Mengetahui motornya hendak dibawa kabur pelaku, Susi spontan berteriak hingga mengundang perhatian warga.
Pelaku yang tertangkap dan sempat menjadi bulan-bulanan warga akhirnya diselamatkan petugas Koramil yang melintas.
Ini baru ketahuan sekarang nih.
Ini curinya di mana?
Di depannya Sasa, parkiran.
Guna penyelidikan dan proses hukum lebih lanjut, kedua pelaku dibawa ke Polres Probolinggo.